Papa tetap akan cari tahu sendiri.
Ya ampun, gue harus gimana ini?
Gak usah diangkat dulu ya.
Kita kan udah sampai, kita bicara dulu.
Handphone kamu taruh sini aja.
Elsa juga gak jawab teleponnya.
Perasaan aku makin gak enak.
Ada apa sih ini?
kasih tau gak carlo
Ya. Pak Bos.
Ya Om Uya. Aku senang banget.
Soalnya hari ini aku intarin mama sama papa sama oma.
Wah, iya ya, lengkap semuanya pada nganter Non Rena.
Gak usah, tadi mama suruh Mirna di rumah aja.
Ntar keramean udah ada kamu, Andin, Mama.
Ya. Ya udah. Ayo masuk yuk.
Duh, seneng banget hati Uya.
Ngelihat keluarga Pak Bos.
Masak udang di balado.
Moga cepet datang.
Uya punya jodoh.
Hati-hati, Pak Bos.
haris mau beli deadly lagi
siapa britain coba saja nanti dia ikut deh
Mbak.

atau tentang angkatan catur kecil
Thank you.
Lakukan tugas kalian sekarang ya.
Udah dapet aba-aba nih dari bu bos.
Kok pagi-pagi gini Elsa udah pergi sih?
Nggak ikut sarapan sama kita?
Lagi ketemu dengan Papa Surya, Ma.
Pagi-pagi banget Papa Surya datang sini jemput.
kalau mau ngobrol
Kenapa nggak di sini aja?
Di rumah kan bisa.
Aku juga gak tahu, Ma.
Tapi yang pasti Papa Surya ingin ngobrol berdua dengan Elsa.
Memangnya lagi ada masalah apa sih sebenarnya?
Masih ada hubungannya dengan kejadian kemarin.
Mama heran aja.

Papa ajak kamu ke sini karena Papa mau bertanya sama kamu.
Di sebuah.
Karena kalaupun kamu tidak bilang sama papa, papa tetap akan cari tahu sendiri.
Ya ampun, gue harus gimana ini?
Kalau gue bohong, papa pasti akan cari tahu.
Iya, Pak. Aku pernah ke tempat itu sama Roy.
Apa kejadian ini pada saat akad nikah Andin dan Nino waktu itu?
Ini invoice rumah sakit.
Apa kehamilan kamu 4 tahun yang lalu?
Roy yang melakukannya.
Aku emang pergi ke tempat itu sama Roy.
Tapi aku hamilnya tuh bukan sama Roy.
terus sama siapa
Aku dijemput sama temen aku.
Bayi aku dulu, Pa.